Mas Menteri, betulkah ada kekuatan politik dan ekonomi yang memasukkan pasal soal larangan investigasi bagi media?
Tugas kita kan bukan menjawab pertanyaan yang spekulatif soal ada atau tidak, ya silakan.
Teman-teman media menginvestigasi ini semua, karena tugas media menginvestigasi ini semua.
Justru tugas Kompas TV dan semua media termasuk.
Jangan ditanyakan ke saya kepentingan siapa, emang saya analis.
Tetapi yang pasti begini loh. Ini memang dengan penyiaran ini, definisi penyiaran ini kan menjadi berkembang dengan adanya teknologi digital.
Di banyak negara, termasuk hasil diskusi kami dengan UNESCO.
Merekomendasikan dibentuknya namanya Social Media Council atau Dewan Media. Media
Sekarang begini, kita melarang, saya bilang waktu ditanya media juga begitu.
Kenapa jurnalis media dilarang investigasi?
Orang sekarang citizen journalism aja dengan sosial media bisa melakukan investigasi kok.
Banyak kasus viral oleh partisipasi masyarakat, bukan oleh wartawan.
Siapa coba yang kalau nggak bukan penggiat sosial media yang membuat ini menjadi sesuatu yang menghebohkan.
Jadi memang terjadi perubahan yang besar di dunia, bukan hanya di Indonesia, tentang bagaimana masyarakat mengkonsumsi media.
Nah, karena itulah di banyak negara juga begitu. Di
Di Eropa, di Amerika, bahkan itu rekomendasi UNESCO ke kami.
Nah, Dewan Media Sosial ini prinsipnya sama, dia independen dari pemerintah yang isinya tokoh masyarakat,
Tokoh agama, akademisi, masyarakat, dari civil society organization dan sebagainya.
Tapi dia mengatur, apa, dia mengawasi, mengatur manakala ada dispute di media sosial.
Ini bukan pers lagi dan juga bukan penyiaran lagi.
Salah satu pasal selain yang ada di RUU penyiaran itu adalah
Kewajiban bagi konten kreator ya.
Ketika dia akan membuat konten, harus kemudian laporlah, verifikasi ke.
Itu Anda sebagai YouTuber gimana nanti pelaksanaannya ya?
Tetapi saya ingin menjawabnya secara general saja bahwa.
Ini adalah bentuk bagaimana kemudian negara ini masih diolah atau dikelola oleh orang-orang.
Bahwa memang harus banyak pembatasan pembatasan.
Pada saat dunia sudah terbuka banget.
Saya setelah tidak lagi berada di DPR membuat konten ini, membuat podcast Akbar Faizal Uncensored itu sebenarnya adalah bagian dari
Ingin membantu para pihak bangsa ini agar kemudian kita lebih analitik di dalam melihat sesuatu.
Setidaknya dalam konteks politik ya, karena saya seorang politisi.
Tentu saja saya mempertanggungjawabkan isinya.
Tapi kemudian ketika saya diikat dengan berbagai
Aturan yang saya juga khawatir apakah orang itu atau si pembuat atau si pengusul pasal itu.
Memahami betul apa substansi dari usulan pasalnya itu.
Saya ingin mengatakan begini, mohon maaf mungkin barangkali menggunakan apa namanya itu Kompas TV, medianya jenengan, bahwa
Bersusah payah saya sebagai seorang konten kreator, bersusah payah saya menghadirkan konten-konten.
Dan percakapan yang betul-betul fokus pada problem kita dalam hal ini politiknya.
Dan apakah ada perhatian selama ini dari KPI, dari apa?
Saya mau misalnya kalau ada sesuatu, ayo KPI datang ya.
Dalam hal ini kan akan diserahkan ke KPI katanya.
Tetapi bahkan sebelum undang undang ini ada pun kita tidak pernah melihat KPU itu bikin apa sih.
Bagaimana dengan tayangan yang semuanya berbicara tentang, mohon maaf, alat-alat kelamin dan segala macam, Anda ada di mana?
Dan seterusnya dan seterusnya. Yang membuat tayangan kita menjadi parah betul tayangan kita gitu.
Oke, baik, Herik. Jadi kalau ini satu hal yang menjadi kontroversi lagi, ini rebutan peran antara Dewan Pers dan KPI untuk menyelesaikan sengketa-sengketa yang berkaitan dengan pers dalam konteks penyiaran.
Posisi kami adalah clear bahwa sesuai dengan undang-undang pers, undang-undang pers itu bahwa posisi itu semuanya urusan pers adalah di Dewan Pers.
Makanya kami melihat bahwa yang harus diperkuat adalah Dewan Pers itu sendiri.
Jangan kemudian cawe-cawe dari lembaga-lembaga lain ikut campur untuk urusan jurnalistik.
Nanti ujungnya adalah keindependensian jurnalis itu akan terganggu, kemerdekaan pers itu akan terganggu.
Jadi yang kita urus ini adalah bukan sekadar masyarakat, Mas, tapi masyarakat.
Juta masyarakat Indonesia yang bakalan terganggu pasokan informasinya kalau misalnya kemudian persoalan pers ini kemudian. Ya.
Ditarik-tarik oleh berbagai banyak lembaga.
Dalam hal ini misalnya KPI dan misalnya Dewan Pers.
Sudah cukuplah kita perkuat dengan Dewan Pers.
Dan sesuai regulasinya kita sesuai regulasi, kita atur masyarakat sendiri, kita hukum masyarakat kalau misalnya memang ada yang persoalan.
Silahkan berikan laporan-laporan kalau misalnya ada karya-karya jurnalistik yang bermasalah.
Dulu pernah ada dalam suatu peristiwa di sebuah televisi ada tayangan pagi.
Kemudian memunculkan sebuah karya jurnalistika 4 second saja memunculkan visual yang tidak senonoh.
Kemudian dihukum oleh KPI dengan tidak tayang selama 1 minggu dan selama 3 kali kalau nggak salah setiap hari.
Dan itu jadi persoalan karena itu bukan ruangnya KPI, itu ruangnya di Dewan Pers.
Sekarang kalau misalnya kemudian diperkuat oleh hal ini soal yang mengerikan buat saya. Mengerikan.
Ini kan tadi Akbar mengatakan bahwa kok bisa zaman terbuka begini pola pikirnya menjadi old school.
Tadi konten-konten kreator harus memverifikasi itu kepada KPI.
Itu logik berpikirnya kalau dari Baleg atau dari Komisi 1 gimana sih sebetulnya?
Di Baleg itu kan akan mengkaji dari tiga aspek, Mas Budi.
Yang pertama aspek yuridisnya, kemudian sosiologisnya, dan terakhir adalah menyangkut soal substansinya.
Dan yang ingin dibicarakan tadi kan menyangkut soal konten dari isi RUU tadi.
Nah, karena itu supaya tidak menimbulkan mispersepsi seperti yang terjadi sekarang.
Maka menjadi tugas dan kewenangan Baleg untuk mengundang semua stakeholder sekali lagi.
Untuk menyamakan persepsi mana memang yang betul-betul dibutuhkan dalam rangka perubahan revisi undang-undang ini ya kita akomodir.
Tapi mana yang sudah dianggap itu menjadi sesuatu yang sudah baik dan tidak perlu lagi menimbulkan dikotomi ataupun peran kewenangan antar lembaga.
Pers kemudian juga dengan KPI, dibandingkan harus berbagi kekuasaan dan menimbulkan kemerdekaan pers itu menjadi masalah.
Saya rasa usulan-usulan dari teman-teman Ikatan Jurnalis Televisi maupun Dewan Pers juga menjadi suatu hal yang masih bisa kita pertahankan.
Nah, karena itu sekali lagi beri waktu kepada badan legislasi untuk mengundang semua pemangku kepentingan untuk kita dengar, sehingga dari sisi aspek substansi dari rancangan undang-undang ini.
Man, jangan dibiarkan seperti ini dong, ada penyelundupan seperti ini. Balik.
Saya tidak mau bicara soal penyelundupan karena itu saya betul-betul Nggak tahu.
Masalahnya kan kami terima draft resmi. Jadi kalau dianggap itu ada penyelundupan, penyelundupan yang mana?
Maksud saya begini, kan di DPR itu ada Baleg, Badan Legislasi, di mana itulah seluruh produk undang-undang yang disepakati nanti dengan pemerintah gitu kan.
Masalahnya kalau badan legislasi yang menyusun draftnya, maka tentu saya akan jawab.
Kayak gini maksud saya. Pada bagian itu ntar Mas Budiman, saya bantu.
Tetapi maksud saya jangan ada kebiasaan seperti ini.
Kalau untuk ini masalahnya usul dari komisi, kami tidak pernah ikut terlibat dalam persidangan.
Menetapkan dalam daftar prolegnas prioritas.
Pertanyaan gini, apakah itu akan ditargetkan selesai pada periode sekarang?
Dari fraksi saya sudah jelas memerintahkan untuk mendengar semua pihak.
Dan tidak ada target menyangkut soal penyelesaian itu.
Tidak, karena itu dari awal saya sudah sampaikan melalui media ini.
Saya mendapatkan perintah dari fraksi.
Bahwa tolong panggil semua stakeholder.
Dan jangan membuat kegaduhan lagi terkait menyangkut soal dua isu yang tadi berkembang di sini.
Mas Budiman, sorry, ini bagian yang paling mengganggu saya.
Lewat TV-nya jenengan ini, saya pengen ada inisiatif dari masyarakat termasuk teman-teman dari wartawan.
Siapa yang tanda petik.
Kalau Baleg tidak mengakui itu, oke, saya pahamlah.
Tapi saya beranggapan bahwa.
Ada pihak, apakah orang atau sebuah lembaga.
Yang mencoba menginisiasi ini dengan cara yang cakep gitu ya.
Itu juga ada pasal yang bisa dikonstruksikan multitafsir.
Melarang liputan yang berkaitan dengan pencemaran nama baik.
Menimbulkan keonaran dan kemudian penghinaan.
Posisi Dewan Pers terhadap pasal itu seperti apa sebetulnya?
Penyusun rancangan undang undang ini.
Kelihatan sekali memang dalam posisi yang.
Dia tidak memahami antara dunia penyiaran.
Yang juga sebenarnya ada juga berhimpitan dengan dunia pers.
Sehingga semua dia berpikir bahwa semuanya bisa masuk di penyiaran.
Itu kelihatan sekali dengan dihapuskannya.
Undang-Undang 40 tahun 1999 tentang pers.
Sebagai konsideran di dalam draft RRU ini.
Dan kemudian mencoba mengatur semuanya.
Dan ada upaya kalau di sisi Dewan Pers.
Dewan Pers tidak keberatan ada revisi terhadap sebuah undang-undang.
Karena memang itu produk hukum bisa direvisi.
Tetapi kembali harus dilakukan secara terbuka.
Supaya kemudian tidak terjadi sebuah undang-undang yang tumpang tindih.
Undang-undang yang sengaja didesain untuk melemahkan yang lain.
Jadi ini semua harus terbuka.
Dan kalau terkait dengan ide yang disampaikan oleh Mas Muni tadi.
Soal dewan media sosial.
Meskipun Dewan Pers sebenarnya sudah mengeluarkan Peraturan Dewan Pers nomor 1 tahun 2020.
Mengenai pengelolaan akun media sosial.
Ada akun media sosial yang official milik media.
Yang kedua, akun orang-orang tertentu di media.
Yang kemudian under di medianya.
Kayak misalnya Mas Budiman punya dulu punya Back to BDM yang under harian Kompas.
Maka itu pertanggungjawabannya, perlindungannya oleh Undang-Undang Pers.
Tetapi ada juga wartawan atau siapa pun jurnalis yang kemudian bikin akun sendiri lepas dari medianya.
Maka itu tanggung jawabnya ada di media itu sendiri.
Tapi pertanyaan adalah bagaimana RUU penyiaran dan RUU RUU lainnya tetap bisa menjamin kebebasan berpendapat dan kebebasan pers.